Banjir lahar Gunung Semeru mengakibatkan sebuah sekolah dasar di Lumajang terendam material vulkanik.
Untuk membersihkannya, petugas gabungan langsung dikerahkan ke lokasi pada Kamis pagi.
Sekolah Dasar Negeri Nguter 05 di Desa Nguter, Kecamatan Pasirian terkena dampak banjir lahar Gunung Semeru.
Material vulkanik berupa pasir dan lumpur masuk ke dalam ruang kelas, kantor, serta koperasi sekolah.
Tidak ada korban luka lantaran murid-murid sekolah masih libur.
Untuk mempercepat pembersihan material vulkanik yang menerjang sekolah dasar ini, tugas gabungan menggunakan satu unit eskavator.
Selain sekolah, juga banjir ini menerjang 50 rumah warga.
Yang terdampak yaitu satu SDN 05 Desa Ngunter. Untuk SD 05 ini memang terdampak cukup parah, yang tertimpa lumpur lahar dingin setebal 30-50 cm.